Jangankan menafkahkan keluarga.
Menafkahkan diri sendiri Aa saja tidak mampu.
Ayo cepetan, mau dimasak.
Pak, nanti jangan lupa.
Kita mampir ke toko buah ya.
Sudah kasep belum?
Ini mau ditaruh di mana?
Di sini aja, Kang, nggak usah di dalam.
Disusun di sini ya.
Bagus ya, Tut.
Iyalah, nggak perlu kusoy-kusoy segala milih pohon.
Pelukannya nanti aja di dalam, malu dilihatin orang.
Orang aku masih kangen.
Iya, nanti aja di dalam, Tut.
Kenapa ini teh gak langsung dimasukin ke dalam?
Nanti biar Ucuy aja yang beresin semuanya.
Tadi pamitnya sih ke Cidahu katanya.
Makasih ya, Kang ya.
Encut, tahu nggak nanti perabotan yang dipesan Mams juga besok udah sampai semua.
Yaudah, kita terusin pelukannya di dalam.
Bye, Om.
Ustadz Kemet teh.
Ucuy, mampir atuh.
Mau pada ke mana tuh ini teh rame-rame?
Mau ke Ciraos deh.
Mau ke rumah Pak Ustadz Kemet.
Pasti Pak Ustadz Kemetnya seneng.
Ya udah tuh yuk mampir dulu masuk.
Kita udah takut kesorean.
Salam aja sama Maeros ya.
Ya, nanti Dede salamin ya.
Pamit dulu ya, Dek.
Hati-hati, semoga lancar.
Nyegat angkot di sana, Pak.
Rencananya teh di ladang mau nanam apa, Bapak?
Pak Saum, ayo kita berangkat.
Nggak minum dulu?
Terima kasih, Mak. Takut kesiangan.
Bapak berangkat dulu, Cup.
Mah, Debbie pergi sebentar ya.
Mau ke taman bacaan.
Tapi jangan lama-lama ya.
Kan nanti sore mau ke rumah kakek.
Iya mah, Debbie perginya sebentar kok.
Ya udah, kalau gitu Debbie pergi dulu ya, Ma.
Ini bukan yang pertama.
Pasti juga bukan yang terakhir.
Siti cuma kepengen kerja tenang.
Esi cuma kepengen.
Semua yang ada di rumah ini tuh bisa dipercaya.
Selama Esi keluar negeri.
Pandangan cinta dari mata ayahnya.
Febri nggak mungkin bohong.
Pernikahan itu cuma bisa dipertahankan.
Kalau kedua-duanya bisa mempertahankan.
Bukan cuma salah.
Kenapa Aa masih masak buat Kang Koswara?
Karena Aa cuma pengen punya uang.
Dan bisa ninggalin keluarga ini kan?
Gak cinta sama Esi.
Cuma butuh sama Esi.
Esi capek, A.
Gak bisa hanya satu orang yang setia.
Gak bisa hanya satu orang yang berkorban.
Esi udah ngorbanin segalanya.
Waktu, pikiran, tenaga.
Tapi apa yang udah Aa korbanin?
Memang cuma Esi yang berkorban.
Ah, ini suami apa?
Jangankan menafkahkan keluarga.
Menafkahkan diri sendiri Aa saja tidak mampu. Pergi.